Saya selalu memimpin dengan kualitas kepemimpinan saya jauh di atas rata-rata pemimpin biasa.
Pergaulan politik saya luas. Sampai-sampai duta besar Amerika khusus datang menemui saya.
Kadang-kadang saya teh malu.
Ibu juga gak pengen pisah.
Karena itu pasti akan berakibat buruk buat kamu.
Tapi ibu sedang berusaha mempertahankannya.
Tapi bapak kamu teh gak menghargainya.
Dan Febri yang bilang kalau ada cinta di mata Bapak saat memandang ibu guru.
Jadi kalaupun ibu berusaha untuk mempertahankannya, udah gak ada gunanya.
Cuma bikin ibu tambah sakit.
Ibu tahu Febri sedih.
Gak akan ada anak yang mau ngelihat orang tuanya pisah.
Ibu selalu bilang sama Febri.
Ibu juga selalu bilang.
Ibu cinta banget sama Febri.
Tapi setiap hari yang Febri dengar cuma pertengkaran.
Yang Febri lihat cuma perkelahian.
Dan yang Febri rasakan cuma kesedihan.
Udah buat apa bersama kalau cuma itu yang bisa ibu dan bapak kasih?
Apa pun yang terjadi.
Satu hal yang perlu Febri ingat.
Ibu melakukan semua ini demi Febri.
Hidup tidak selamanya berjalan seperti yang kita inginkan.
Tapi apa pun yang terjadi.
Semua ini pasti akan membuat kita jauh lebih kuat.
Dan akan membuat Febri jauh lebih baik.
Kamu dengerin saya nya, Kum ya.
Dalam rumah tangga itu.
Nggak ada yang namanya harga diri.
Apalagi pada saat kita berantem.
Ya kamu tau lah.
Bagaimana kalau saya berantem sama EM?
Bagaimana kalau si Dadang lagi berantem sama Iko?
Gak ada kata-kata yang bagus yang keluar.
Itu yang namanya berantem.
Yang keluar dari mulut itu yang.
Yang gak bagus didengar sama telinga.
Makanya kita teh dilarang berantem, Kum.
Karena nggak bagus didengar sama anak-anak.
Gak ada, Kum.
Orang berantem yang mengeluarkan kata yang baik-baik tuh nggak ada.
Karena tujuan orang berantem itu cuma satu, Kum.
Untuk saling menyakiti.
Kamu akan.
Mengucapkan kalimat-kalimat yang buruk-buruk ke Esi.
Begitu juga sebaliknya.
Dia akan mencari kata-kata dan kalimat-kalimat yang lebih buruk lagi.
Untuk lebih menyakitin kamu.
Saya tidak pernah berkata buruk sama Esi.
Saya tidak pernah mengatakan dengan tujuan untuk menyakiti hati Esi.
Tidak pernah saya, Ceng.
Ah, nggak pernah saya mah. Iya.
Tapi menyakiti itu nggak cuma lewat kalimat, Kum.
Bisa lewat perbuatan.
Apalagi kalau kamu diam seperti ini.
Kamu kayak gak tau perempuan aja, Kum.
Pada saat kamu diam seperti ini nih.
Pada saat dia lagi marah.
Kamu diam seperti ini.
Itu dianggap menyakiti dia, Kum.
Sudah sangat keterlaluan, Ceng.
Sudah menyinggung harga diri saya.
Harga diri apa lagi?
Dengan membiarkan istri kita berangkat ke luar negeri.
Kerja ke Arab.
Jadi tulang punggung.
Kita udah gak ada harga diri lagi, Kum.
Masih bagus mereka menganggap kita sebagai iman.
Kita udah bersyukur, Kum.
Sebentar atuh kum ah.
Pak Hansip Adun. Ini teh Pak Badrun, calon mertua Encuy. Ini istrinya. Ini calon istri Encuy, Mimin Manis.
Pak, Ama, ini teh Pak Ustadz Kemed, RW sekaligus Ustadz yang paling dihormati di Ciraos. Dan Pak Ustadz teh orang yang telah membesarkan cuy.
Dan itu Pak Hansip yang selalu menjaga kantor RW.
Saya teh senang sekali bisa bertemu langsung dengan Pak Ustadz Kemet.
Alhamdulillah. Saya juga senang karena Ucuy mendapatkan jodoh dari keluarga baik-baik seperti keluarga Pak Badrun.
Ucuy, saya yang mendidiknya.
Saya yang mengajarkan dia sholat dari kecil.
Saya ajarkan dia bagaimana caranya supaya bisa menghormati orang lain dan selalu bertanggung jawab.
Semua orang kampung dari mulai Cibarengkok sampai Ciraos sangat menghormati saya.
Mereka menganggap saya ini pemimpin besar.
Karena saya sudah berhasil memimpin mereka ke arah yang lebih baik.
Yang memang begitu.
Itulah saya.
Saya selalu memimpin dengan kualitas kepemimpinan saya jauh di atas rata-rata pemimpin biasa.
Pergaulan politik saya luas. Sampai-sampai duta besar Amerika khusus datang menemui saya.

Malu, malu diperlakukan.
Bukan seperti itu. Tapi apa mau dikatakan?
Kenyataannya begitu. Warga itu.

Rakyat harus dijunjung tinggi.
Iya, betul, betul sekali.
Udah pada dateng.
Kang, Mak, Badrun.
Gimana kabarnya semua?
Selamat datang di desa Ciraos.
Senang sekali bisa ketemu kamu lagi.
Kalian sudah saling kenal?
Iya, Pak Ustadz.